Cintain. Cie, disamperin nih ya sama Mikonya. Udah ah, nggak mau ganggu. Mama sama papa kamu tahu kamu ke sini? Enggak. Kalau mereka sampai tahu aku
Nggak mungkin diizinin. Anak mami. Yuk. Gimana, Mbak? Suka dengan hasil riasan saya? Suka, makasih ya, Mbak. Marsha. Wah, Marsha anak papa sekarang cantik sekali. Makasih, Pak. Kamu kalau udah, kita ke depan ya.
Orang tua yang Miko udah nunggu dari tadi tuh.
Oh ya, gimana perasaan kamu?
Deg-degan banget, Pa.
Akhirnya cita-cita kamu kesampaian juga ya.
Menikah dengan pacar pertama.
Belum, Pa. Masih tunangan.
Yang penting Papa akan selalu berdoa.
Agar semuanya lancar dan kamu benar-benar menikah dengan Miko.
Makasih ya, Pa.
Papa tunggu di depan ya.
Kamu ke depan langsung ya.
Mau sepatu lagi nggak?
Lebih rapat lagi, lebih rapat lagi.
Kau pegang kertas itu ya.
Jadi seandainya aku ninggalin kamu.
Kamu kasih kertas itu lagi ke aku.
Aku percaya kok sama kamu.
Kamu gak akan pernah ninggalin aku.
Iya deh tahu.
Yang baru tunangan.
Makanya buruan nyusul.
Ntar gue emang masih lama.
Esya, udah beri parafin belum lo?
Gue lupa kan?
Kasih tugas gitu aja gak bisa.
Sayang, makasih ya kamu udah nemenin aku sampai malam kayak gini.
Aku mau bernaik.
Sama temen-temen aku.
Kamu gak marah kan?
Tadi aku telepon kamu kok gak diangkat-angkat sih?
Sorry tadi aku masih tidur.
Aduh, enak banget yang masih bobo-boboan di rumah.
Ini aja aku udah keringetan gini nih.
Lagi menuju masuk pintu masuk Gunung Gede.
Cie yang baru tunangan.
Teleponan mulu nih.
Apaan sih, Sina?
Sorry, aku gak bisa nemenin kamu.
miko disini dulu
masya ada miko
Marsha, ada Miko. Miko? Hai, Mi. Miko? Ih, kok kamu bohongin aku sih?
Tadi katanya kamu masih di rumah.
Emangnya salah kalau kasih kejutan ke orang yang kita cintain?
Cie, disamperin nih ya sama Mikonya.
Udah ah, gak mau ganggu.
Mama sama papa kamu tahu kamu ke sini?
Kalau mereka sampai tahu, aku nggak mungkin diizinin.
Guys, 15 menit lagi kita jalan ya.
Kamu jadul banget sih, sayang.
Ini tuh kenang-kenangan kalau aku sama kamu pernah hiking.
Sayang kenapa? Kelilipan ya?
Sebentar, sebentar, biar aku lihat ya.
Capean. Serius kamu gak apa-apa? Gak apa-apa. Aku butuh.
Bentar aja ya. Ambil napas. Gak apa-apa kan? Yaudah, duluan aja ya.
Hati-hati.

di mana rumah luas nya
Aku
Aku
Miko! Sayang.

Bu.
jatuh di sini lagi
bawa ke rumah sakit